Astagfirullah, sama cewek? Iya, awalnya sama Mira. Bertiga? Cewek semua? Iya, awalnya cewek.
Semua, kita bertiga, aku, Desi, sama Mira.
Terus lama-lama cowoknya juga ikutan. Astagfirullahaladzim. Kalau sampai mama tahu.
Mama pasti hancur. Gua aja.
Hancur, gimana Mama?
Kita harus selesaiin masalah ini sebelum papa mama tahu. Papa mama nggak boleh tahu. Kalau papa mama tahu?
Kita ngobrol lagi setelah papa mama tidur ya.
Adik cewek satu-satunya.
Assalamualaikum Bang Muhyiddin.
Biar Pak Muhyiddin duluan yang wudhu.
dan teman si
Ke Bang Muhyiddin atas sumbangannya.
Mudah-mudahan Allah yang membalasnya.
Saya duluan ya.
Masa lu kagak mau ngalah sama orang tua?
Kayaknya Indri udah tidur.
Kena hidung gua.
Lu inget ya?
Lu gak usah ikutan.
Nanti malah jadi rame.
Hai, kirain udah tidur.
Kita boleh masuk?
eh kita boleh masuk
Kan udah lama kita jarang ngobrol.
Orang setiap hari kita ngobrol.
Om.
Duduk ya.
Ya.
Nah, anak.
Anak udah pada tidur kan?

Nggak tega ya kalau digugat.
Mina juga gak tega, Kang.
Tadi Mina ketemu sama Ibu Puput di klinik.
Istrinya Pak Aji.
Dia nangis tadi, Kang.
Dia sedih banget.
Dia susah punya anak.
Dia mau ngelakuin apa aja.
Yang dikasih kemudahan seperti begini.
Masa Mina sia-siain?
Akang seneng denger.
Minah gak mikirin itu, Kang.
Kak, kok diem aja sih? Katanya mau ngobrol.
Ya sehat lah.
Ih, kenapa gendut ya?
Kamu ada masalah?
Ya sama temen kamu.
Masalah apa aja?
Masalah bayi misalnya.
Kok kakak tahu?
Pasti tahu lah, Dek.
Kakak bisa merasakan permasalahan adiknya.
Iya kan, Ra?
Kamu kenapa nggak cerita sama kakak atau Kak Indra?
Ya ngapain juga diceritain, orang cuma masalah sepele.
Urusan bayi itu bukan masalah sepele, Indri.

Kamu sama siapa?
jangan buat dia bisa tebas
Maksudnya?
Maksud kakak?
Kamu sama siapa berbuatnya?
Iya, awalnya sama Mira.
Iya, awalnya cewek semua.
Kita bertiga, aku, Desi, sama Mira.
Terus lama-lama cowoknya juga ikutan.
Indri ini pasti sedih, Kang.
Udah pasti nih marah sama mamahnya, pasti kan?
Kan Mina selalu manjain Indri.
Ya namanya juga anak bungsu ya kan.

Terus nanti kalau Indri nggak mau sekolah lagi gimana?
Itu cuma ketakutan mama aja.
Ya, mungkin awalnya kaget.
Tapi lama kelamaan Indri pasti nerima.
Dia nggak mau punya adik bayi katanya.
Kejadiannya di mana, Dek?
Sekolah lo sekolah macam apaan sih?
Ya emangnya kenapa nggak boleh?
Guru-guru gak ada yang tahu.
Ya literally pasti tau lah, Kak.
Pasti udah ada yang ngasih tahu juga.
Ya iyalah, ngapain mereka ngurusin, gak penting.
Kita nggak boleh emosi nyelesain masalah ini, Dra.
Gimana nggak emosi dengernya?
Ya tadi, sekarang udah enggak.
Lu ngomong jangan teriak-teriak ya.
Jangan sampai papa mama tahu.
Mama udah tahu kok.
Aku yang kasih tahu.
Harus pingsan, bunuh diri.
Ya biasa aja kayak.
Polos. Ah.
Jadi gini.
Itu kan banyak cowok yang terlibat ya.
Kira-kira kamu tahu nggak siapa ayahnya?
Maksudnya apa sih, Kak?
Mina bisa ngerasain apa yang dirasain Indri, Kang.
Kan selama ini semua perhatian tertuju ke dia.
Ya kan, Kang?
Tapi nanti kalau adik ini udah lahir.
Pasti dong semua perhatian gak bisa ke dia total.
Gimana dia bisa bantu urus adiknya ya?
Dia sendiri belum mandiri, Kang.
Kasihan Indri ya. Iya. Siapa yang bakalan bantuin dia, urus dia?
Enggak. Ma.
Bang Kak Indra nggak sopan. Masa nuduh Indri hamil?
Bukan gitu, Ma, Pa.
Nih. Andri nemuin ini di dalam komiknya Indri.
Terus ini punya siapa?
Duluan.